Dan kini kami telah terhubung dengan Yesi Pasha yang sudah siap dengan laporan terkait peluncuran bus wisata tematik di Jakarta.
Ya, halo, selamat pagi Yesi. Yesi, bagaimana ini setelah Anda melihat bus tematik tersebut? Apa kelebihan dan kelemahannya?
Ya, bus Transjakarta memang tak henti berinovasi setelah sukses meningkatkan pelayanannya dengan membuat bus tematik.
Kali ini bus Transjakarta mengeluarkan inovasi berupa bus Transjakarta dengan rute tematik.
Ada beberapa rute tematik yang bisa dinikmati oleh warga Jakarta.
Yakni History of Jakarta dan juga Shopping Experience atau Jakarta Modern dan juga Art and Culinary.
Jadi warga Jakarta ataupun wisatawan lokal dan mancanegara yang akan berkunjung ke Jakarta bisa mendapatkan akses yang lebih nyaman begitu untuk menikmati beberapa tempat wisata yang ada di Jakarta.
Memang ada beberapa.
Jam-jam khusus ataupun rute yang diberlakukan untuk rute tematik ini.
Seperti Jakarta Modern ataupun History of Jakarta ini akan beroperasi pada hari Senin hingga Sabtu pada siang hari hingga malam hari.
Namun bagi Anda yang bermalam minggu dan akan menikmati malam yang lebih panjang, Anda dapat menikmati rute tematik yakni pada pukul 12 hingga pada pukul 11 malam.
Dengan fasilitas yang baru untuk menunjang bus Transjakarta ini.
Tentu saja penumpang akan lebih dimudahkan ataupun diberi kenyamanan.
Ya, ini salah satunya adanya sistem canggih berupa GPS yang terkoneksi dengan sistem audio visual begitu.
Jadi jika Anda melewati beberapa tempat bersejarah, misalnya seperti Museum Nasional ataupun beberapa museum yang ada di Jakarta.
Maka bus saat melewati akan memberikan tampilan ataupun audio bagaimana sejarah dari Museum Nasional itu.
Dan seperti apa dan apa saja yang ada di dalam Museum Nasional itu sendiri.
Dan selain itu ada juga beberapa fasilitas seperti akan disediakannya juga tour guide begitu.
Dan juga karena ini akan berlangsung sedikit lebih malam gitu.
Maka akan disediakan pengamanan khusus untuk memudahkan atau agar memberikan keamanan bagi para penumpang yang ingin menikmati Jakarta di malam hari.
Dan rencananya pihak Pemprov DKI Jakarta sudah menyiapkan 8 unit bus Transjakarta atau bus wisata ini dengan rute tematik yang baru.
Namun pada tahun ini akan ditambah menjadi 21 unit dari 8 unit yang tersedia.
Dan tentu saja ini akan meningkatkan pelayanan dari bus Transjakarta agar bisa memudahkan wartawan dan juga meningkatkan kunjungan wartawan.
Maksud kami kunjungan dari wisatawan lokal dan mancanegara agar lebih mencintai Jakarta dan juga mengetahui tempat-tempat yang bersejarah dan unik di Jakarta. Baik, terima kasih atas laporan Anda, Yesi Pasha, koresponden CNN Indonesia melaporkan langsung dari Jakarta.